Video aksi tak terpuji yang dilakukan oleh sejumlah pelajar SMK yang berboncengan sepeda motor terhadap seorang nenek pejalan kaki.
Di Kecamatan Angkola Timur, Kabupaten Tapanuli Selatan, Sumatera Utara ini tak patut ditiru.
Para pelajar itu memberhentikan sepeda motor mereka dan mendekati nenek itu di pinggir jalan.
Tak tahu penyebabnya, salah satu dari mereka menendang nenek itu hingga terjatuh.
Video itu pun menjadi viral di media sosial dan membuat geram masyarakat.
Konfirmasi Minggu siang, Kapolres Tapanuli Selatan AKBP Imam Zamroni mengatakan.
Pihaknya telah menangkap 6 orang pelajar yang menjadi pelaku penganiayaan nenek itu.
Kepada polisi, para pelaku mengaku hanya iseng melakukan aksi penganiayaan terhadap korban.
Diketahui pula korban berinisial LS, warga asal Pematang Siantar yang dikonfirmasi ke keluarganya.
Sudah 3 tahun dinyatakan hilang karena mengalami gangguan jiwa.
Juga tadi siang sudah kita kembalikan kembali karena posisi masih di bawah umur.
Sehingga terkait dengan proses penahanan sekaligus juga masih status sebagai saksi.
Maka tadi kami kembalikan pembinaan kepada orang tua sambil menunggu pelengkapan berkas perkara.
Meski telah dipulangkan ke orang tua masing-masing,
Polisi yang telah berkoordinasi dengan pihak sekolah dan dinas pendidikan setempat.
Rencananya akan memberikan sanksi tegas atas perbuatan keenam pelajar itu. Azhar Effendi Manurung, Tapanuli Selatan, Sumatera.